Setelah video aksi massa ormas meminta jatah pengelolaan parkir di Bekasi viral di media sosial.
Polisi akhirnya mendalami dugaan premanisme yang terjadi.
Selain meminta keterangan dari salah satu ormas.
Polisi juga menyatakan pihaknya tidak mentolerir aksi premanisme yang terjadi di tengah masyarakat karena dinilai meresahkan.
Kita tidak pernah gentar. Kita hanya menjaga marwah kita. Pasca.
Video demo ormas terhadap pengusaha retail beredar dan viral.
Polres Metro Bekasi menggali keterangan dengan memanggil salah satu ketua ormas.
Ketua Ormas mengaku aksinya saat itu merupakan agenda resmi penugasan.
Ada kerjasama kita sama Bapenda, tapi Bapenda hanya mengeluarkan surat tugas parkir.
Yang kebenaran kita memfasilitasi lah orang-orang jukirnya ini.
Kasat Reskrim Polres Metro Kota Bekasi, Kompol Arman menyatakan pihaknya tidak mentolerir bentuk-bentuk premanisme.
Di Bekasi Kota, khususnya Polresta Metro Bekasi Kota, tidak mentolerir aksi premanisme, bentuk apa pun juga.
Nah, kami luruskan, tadi dikatakan bahwa ada surat tugas.
Surat tugas akan kami dalami tersendiri ya rekan-rekan sekalian, dan itu akan masuk ranah penyelidikan di Krimsus.
Untuk tindak pidana premanismenya sendiri, memang di video viral tersebut terkesan ada intimidasi.
Namun kami akan coba dalami dan masih lidik memang apakah ada unsur tindak pidana yang terjadi.
Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi pun angkat bicara.
Wali Kota Bekasi menyatakan bahwa aksi yang berujung pada timbulnya keresahan pihak pengusaha itu.
Merupakan bentuk kebablasan dan arogansi dari para anggota ormas.
Kehadiran Kepala Bapenda sendiri itu kan memenuhi undangan ke sana.
Nah, ternyata kan di luar dari konteks itu ada hal-hal yang tadi itu yang disampaikan.
Ada arogansi, ada dianggap oleh sebagian orang penekanan.
Seolah-olah Kota Bekasi ini tunduk kepada premanisme.
Tidak, tidak. Kota ini tetap aman. Kota Patriot ini tetap kota yang nyaman.
Meski demikian, wali kota menganggap keberadaan para anggota ormas itu adalah untuk pemberdayaan.
Hal ini dikuatkan dengan adanya surat penugasan yang dikeluarkan oleh Kepala Dinas Bapenda Kota Bekasi.
Wali kota juga mengatakan bahwa dirinya akan melakukan inventarisir potensi-potensi pajak.
Yang bisa dilakukan untuk meningkatkan PAD.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Lalu benarkah aksi premanisme berkodok ormas tumbuh subur bahkan merajalela di Indonesia?
Kemudian juga mengapa? Langsung saja kita tanya dengan Stanislaus Rianta.
Pengamat keamanan dan intelijen.
Bang Stanislas, selamat malam.
Kita melihat bagaimana fenomena atau keberadaan preman atau premanisme lah.
Ini bukan barang baru, bukan hal baru di mana kelompok yang mengatasnamakan geng atau preman.
Dalam tanda petik menguasai bagaimana jalanan atau kehidupan sosial politik di masyarakat kita.
Setelah sekian lama atau berlangsung belasan tahun.
Mungkin puluhan tahun, apa sih atau kenapa sih masih ditemui kelompok-kelompok ini yang mengatasnamakan ormas?
Berkedok ormas yang merebut mungkin apa?
Semata mata legitimasi yang tidak semata mata dilandaskan pada kekerasan atau juga pemalakan.
Ya, karena ini ada beberapa hal.
Yang pertama memang mereka diberi ruang ketika mereka melakukan pemalakan.
Pemerasan, tidak ada tindakan tegas.
Jadi saya kira kalau misalnya ada aksi-aksi yang dilakukan oleh kelompok-kelompok tertentu.
Yang mengatasnamakan organisasi atau apa pun yang pemerasan.
Itu langkah pertama yang dilakukan oleh negara adalah tindakan yang tegas.
Ketika negara hadir, ketika negara melakukan efek jera kepada mereka dengan hukuman yang tegas.
Saya yakin tidak akan dilakukan lagi.
Nah, aksi premanisme sebenarnya terjadi memang berulang-ulang kali terjadi.
Tidak hanya yang kasus Bekasi yang terakhir.
Tapi kita lihat ketika mau Lebaran aja ada entah dalam bentuk meminta THR atau apa seperti itu.
Tapi itu terjadi berulang-ulang terus itu.
Jadi mereka merasa bahwa kelompok kelompok ini merasa di atas hukum.
Jadi mereka bisa melakukan seenaknya.
Kalau tidak ada tindakan tegas atau tidak ada kesempatan bagi mereka untuk mencari ke penghidupan yang lebih baik.
Mereka akan seperti itu terus.
Oke, ada wadahnya, ada kesempatan, kemudian tidak ada penegakan terhadap mereka-mereka ini atau kelompok-kelompok ini kan?
Karena mereka merasa besar.
Karena mereka punya kelompok.
Kemudian melihat ketika mereka beraksi, mereka selalu dengan masa yang jumlah yang banyak.
Ketika mereka dalam masa yang jumlah banyak, mereka merasa berkuasa.
Dan ini berbahaya.
Jadi memang ketika ada kejadian-kejadian seperti kemarin di Bekasi,
Langkahnya sudah benar yang dilakukan oleh Polda Metro Jaya.
Polda Metro Jaya langsung melakukan menyatakan bahwa akan diselidiki, akan ditindak tegas.
Nah, ketika negara hadir dengan cepat, saya kira mereka juga akan berpikir ulang untuk meneruskan langkah itu.
Nah, ini terbukti ketika Polda Metro Jaya mengatakan akan melakukan tindakan itu.
Mereka jadi surut.
Mereka jadi surut dan kemudian ada konfirmasi dari pejabat setempat.
Ini yang paling penting.
Jadi tindakan tegas diperlukan.
Mengapa selama ini Anda lihat artinya penegakan hukum melalui tangan-tangan atau ya melalui aparat-aparat penegak hukum ini
Tidak bisa merapikan atau tidak bisa.
Artinya mereka mereka sudah melakukan tindakan kekerasan.
Dan lain sebagainya tidak bisa memutus ini.
Saya kira bukan tidak memutus ya, tapi saat selama ini mungkin pilihan dari aparat penegak hukum adalah melakukan pembinaan.
Jadi ini kan sebenarnya komponen masyarakat yang memang cukup potensial.
Jika dibina dengan baik, mereka bisa diarahkan dengan baik.
Nah, memang perlu cara-cara tertentu.
Misal bisa dalam contoh Bekasi, misalnya pemerintah Bekasi ingin memberdayakan mereka.
Seharusnya bukan dengan memerintahkan ormas untuk.
Melakukan pengelolaan parkir, tetapi ormas diminta untuk membuat badan usaha.
Ormas dibuat badan usaha lalu diberikan secara profesional.
Nah, dengan cara-cara seperti ini mereka diberikan arahan, diberikan kesempatan yang baik.
Saya kira ormas juga bisa bermanfaat untuk kita gitu.
Tapi ketika mereka tidak diberikan kesempatan yang baik, tidak diajari yang baik,
Mereka akan menggunakan cara-cara yang menurut mereka cepat, instan, dan menguntungkan mereka.
Artinya pembinaan maksud Anda ya?
Pembinaan yang selama ini tidak berjalan dengan baik ya?
Ya, memang peran pemerintah memang harus membina ormas.
Ormas harus dibina karena bagaimanapun juga mereka adalah organisasi resmi yang terdaftar.
Mereka punya badan hukum. Nah,
Ada pembinaan yang harus dilakukan kepada mereka.
Pembinaan itu macam-macam.
Bisa juga dibina, diberdayakan.
Mereka diminta untuk membuat badan hukum.
Mereka lalu diberi kesempatan untuk melakukan usaha yang legal.
Saya kira kalau mereka dibina secara profesional.
Mereka juga akan menguntungkan masyarakat.
Oke, dengan banyaknya kejadian, dengan banyaknya kasus.
Bang Stanis, kekerasan atau premanisme lah ya, aksi premanisme yang berkedok ormas.
Banyak juga akhirnya masyarakat yang menyayangkan atau mungkin beranggapan bahwa tidak perlu gitu hidup atau berada dengan ormas-ormas ini.
Menurut Anda seperti apa?
Masyarakat terancam atau merasa ketakutan, khawatir gitu.
Saya kira mereka berbadan hukum.
Jadi mereka pasti ada di negara kita.
Maka mereka sah.
Yang paling penting sebenarnya bagaimana membina ormas ini.
Kemudian membuat stigma ormas ini positif.
Saya kira kalau ormas ini dimanfaatkan dengan baik.
Juga akan menguntungkan.
Kita lihat contoh-contoh ketika terjadi bencana alam.
Ormas bergerak membantu sukarelawan dengan baik gitu loh.
Jadi saya kira yang paling penting adalah bagaimana membina mereka.
Mengarahkan mereka untuk bergerak untuk lingkungan yang positif.
Jadi peran pemerintah daerah, peran pemerintah.
Kemudian peran aparat penegak hukum ketika mereka melakukan pelanggaran hukum ini harus bekerja sama.
Sehingga tidak terjadi lagi tindakan-tindakan yang merugikan masyarakat.
Dan aparat, masyarakat, bahkan ormas pun juga bisa hidup berdampingan ya.
Dalam banyak hal seperti itu.
Jadi ormas pun ketika memang kita diberdayakan dengan baik.
Mereka sangat bermanfaat.
Oke baik, terima kasih Bang Stanislaus Rianta sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.